Langsung saja kita saksikan apa yang akan terjadi.
Buat sesuatu yang istimewa.
Saya akan menghibur pemirsa.
Di sini maupun yang di rumah.
Dengan sesuatu yang dahsyat.
Dan tidak pernah kalian lihat.
Di luar sana. Dan bahkan.
Yang pertama kali di dunia.
Merubah manusia menjadi harimau.
Adalah seorang mahasiswa.
Yang bertalenta, yang berbakat.
Dan dia pun tidak percaya.
Bisa menyihir dia.
Dan kita juga tidak mungkin memesan taksi.
Yaudah, kalau gitu kita ganti aja bannya sekarang ya.
Kamera 3, ambil Sakti.
Kamera 4, ready, ambil Hudson.
kamera empat ready ambil hasan
kenapa itu kenapa
Sakti tak mau berubah.
Sepertinya Mr. Hasan gagal menyihirnya.
Kamera satu, ambil audiens.
Jangan mempermalukanku atau kuhabisi teman-teman kamu.
Kau tenang saja.
Saya akan berubah dalam hitungan ketiga.
Awas kalau tidak.
Pemirsa, dalam ilmu sulap ada yang disebut dengan ketegangan dramatis.
Langsung saja kita saksikan apa yang akan terjadi.
Kita harus buka paksa pagar ini, Alang.
Kita tidak bisa menunggu sampai dengan malam Jumat di tanggal yang ganjil.
Tidak ada lagi yang bisa kita lakukan.
Tidak ada alasan apa pun.
Apa pun yang terjadi harus kita lakukan.
Sedangkan Rajo Langit di dalam bahaya besar di dalam kumayan.
Saya siap diperintah, Datuk.
Datuk perintahkan saya menembus pagar kumayan.
Bahkan dengan nyawa saya untuk Raja Langit akan saya lakukan, Datuk.
Aku dan Alang akan.
Memaksa membuka gerbang kumayan ini.
Dan kau Artaya, masuk ke dalam kumayan.
Ambil Rajo Langit keluar dari kumayan.
Saya juga ikut, Datuk.
Saya saja yang masuk.
Kau menunggu di luar saja.
Kalau itu yang terbaik untuk Dang Rajo.
Tolong bawa Dang Rajo keluar dengan selamat.
Kita pasti bisa membobol dinding ini.
Aku harus masuk ke dalam sana.
Aku harus masuk.
Datuk, apa yang terjadi, Datuk?
Selangkah lagi, Ratna.
Bagaimana?
Sepertinya kita tidak bisa memaksakan diri untuk memasuki gerbang Kumayan ini.
Lalu bagaimana, Datuk?
Dan Raja ada di dalam sana.
Kau benar, Ratna.
Aku tak begitu yakin.
Tapi memang sepertinya.
Aku melihatnya samar-samar tadi.